Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Erick Thohir resmi terpilih sebagai Ketua Umum PSSI yang baru.
Melalui kongres luar biasa yang berlangsung pada hari ini.
Sang Menteri BUMN sukses mengalahkan mantan Ketua Umum PSSI Lanyala Mataliti.
Bergabung di studio CNN pada malam hari ini ada Muhammad Hardika Aji.
CEO APPI, yaitu Asosiasi Pesepak Bola Profesional Indonesia.
Mas Aji, selamat malam.
Dan juga melalui sambungan Zoom ada Bung Anton Sanjoyo, Bung Joy.
Pengamat sepak bola kita, Bung Joy, selamat malam.
Selamat malam Fani, selamat malam Aji.
Baik, terima kasih Bung Joy sudah bergabung.
Saya mau ke Bung Joy terlebih dahulu.
Apa tanggapan Anda? Apakah memang ini sesuai dengan harapan terpilihnya?
Erick Thohir sebagai nahkoda baru PSSI?
Ya, saya memantau dari siang euforianya luar biasa ya.
Tapi saya dari awal memilih skeptis.
Erick Thohir itu kan Menteri BUMN.
Dia pengusaha yang luar biasa sukses.
Dia punya banyak.
Dia pemilik klub.
Pernah memiliki klub Inter Milan.
Jadi saya bertanya-tanya.
Seorang Erick Thohir, Menteri BUMN dengan begitu banyak kapasitasnya.
Mau turun degradasi menjadi ketua umum PSSI?
Buat saya tanda tanya besar.
Karena sejak awal saya katakan.
Siapa pun yang terpilih jadi ketua umum PSSI.
Kalau exco-nya masih itu-itu juga.
Dan dipilih oleh para voters.
Ini tidak pernah punya.
Pandangan yang jelas mengenai.
Perkembangan sepak bola nasional.
Akan jadi apa nantinya?
Karena yang bekerja nanti bukan Erick Thohir.
Yang bekerja adalah para esko.
Dan itu kalau mereka mendominasi.
Didominasi orang orang lama.
Yang terkait tragedi Kanjuruhan.
Yang terkait porak-porandanya sepak bola nasional selama ini.
Apa bisa Erick Thohir mengendalikan semua itu?
Itu aja pertanyaan saya.
Oke, Anda memilih skeptis di awal.
Mengapa seorang Erick Thohir mau degradasi?
Turun menjadi ketua umum PSSI.
Bahkan Zainuddin Amali juga.
Menpora degradasi jadi wakil ketua umum PSSI.
Artinya, apakah Anda menangkap ada maksud tersembunyi?
Dengan Erick Thohir yang maju mencalonkan diri sebagai
Calon ketua umum PSSI ini.
Selain tentunya masalah rangkap jabatan yang tadinya.
Sedikit Anda permasalahan dan membuat Anda menjadi skeptis, Bung Joy?
Saya dari awal skeptis kok.
Akhirnya juga menjadi batu loncatan doang kan.
Jadi saya melihat dia kan calon yang digadang-gadang juga.
Jadi calon wakil presiden Indonesia 2024.
Ya kan? Jadi saya Ada aroma politis, Anda realistis saja.
Ini ada Piala Dunia U20 juga.
Yang selalu digadang-gadang oleh Presiden Jokowi.
Yang notabene bahwa.
Dari Erick Thohir adalah martabat bangsa.
Jadi saya melihat ini ada apa dengan sepak bola kita?
Ada apa dengan orang-orang prominent ini?
Ada apa dengan bangsa ini?
Yang membuat sepak bola ini seolah olah memang bagian dari pencitraan yang luar biasa besar.
Bukan saya tidak respect kepada Erick Thohir.
Saya justru sangat respect.
Tapi kok saya bertanya, dia ngapain dia jadi ketua umum PSSI?
Jadi kalau ini harapannya bahwa dia bisa 5 tahun.
Kalau dia bisa 5 tahun.
Saya yakin dia bisa mengubah PSSI.
Tapi kalau hanya stepping stone.
PSSI tidak akan berubah, Indonesia akan terus terpuruk di arena internasional.
Oke, jadi memang pandangan orang.
Selalu ada aroma politis di balik nakoda PSSI itu adalah betul ya.
Intinya kurang lebih seperti itu.
Baik, Bung Joy, saya mau ke Mas Aji.
Apakah juga Anda sependapat dengan apa yang dikatakan Bung Joy? Skeptis?
Bisa jadi karena saya pribadi pun mengalami 5 kali ketua PSSI selama di APPI.
Maksudnya 5 kali ketua umum yang definitif lah.
Dan memang ya begitu-begitu saja.
Meskipun sekarang bisa dilihat adalah KLB sekarang terselenggara dengan suatu hutang.
Yaitu hutang 135 nyawa.
Itu yang jangan dijadikan sebagai biasa-biasa aja.
Atau KLB yang biasa apa adanya.
Karena tanpa ada Kanjuruhan pasti nggak akan hari ini, pasti akan di akhir tahun.
Nah, ini yang menjadi satu momentum.
Dan mungkin di sisi lainnya adalah dua menteri turun tangan.
Dan negara berarti turun tangan.
Kita lihat saja kalau memang ini sampai masih belum selesai atau sepak bola gitu-gitu aja.
Berarti memang udah begitu seremnya sepak bola Indonesia.
Dan ini menjadi momentumnya kita harapkannya di situ.
Meskipun ya 5 tahun berkali selalu berganti.
Tapi ya masih di sisi pemain pun dari yang kita wakili.
Ya masih tidak terlalu banyak yang berubah secara signifikan sih.
Oke, jadi 5 tahun, lima kali ada pergantian ketua PSSI.
Nggak ada tuh yang masuk dalam harapan Anda?
Ada, tapi ya cuman reformasinya paling sekedar di bawah setahun lah perubahannya ada.
Tapi habis itu turbulensi lagi.
Setiap era selalu berganti.
Sekjennya berganti, ketua umumnya nggak pernah sampai saya berganti.
Jadi panasnya di awal aja ya?
Oke, panasnya di awal aja.
Oke, karena kita juga masih panas.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, Mas Aji dan juga Bung Joy.
Nanti kita akan kembali lagi untuk membahas, mengulas.
Bagaimana sebenarnya nasib PSSI ke depannya.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kami masih akan membahas.
Bagaimana jalannya KLB PSSI hari ini.
Dan juga terpilihnya Ketua Umum PSSI.

dan juga wakil ketua uu pssi ratu tindak

Serta Zainuddin Amali. Berserta dinamikanya masih ada Mas Aji, CEO dari APPI, dan juga melalui sambungan Zoom ada Bung Joy.
Bung Joy masih bersama kami ya, Bung Joy.
Oke, hari ini yang menjadi atensi orang adalah bagaimana smoothnya, lancarnya jalannya pemilihan ketua umum.
Terbilang singkat sekali, kurang lebih sekitar 30 menit kalau saya tadi tidak salah.
Namun apa yang terjadi setelahnya, sama seperti ketika main bola di lapangan, ada dinamika ketika calon pemilihan calon wakil ketua umum.
Ada kericuhan di sana, penghitungan ulang suara yang tadinya Yunus Nusi kemudian Zainuddin Amali, kemudian Yunus Nusi mengundurkan diri, kemudian akhirnya pun pada akhirnya ada Ratu Tisha dengan Zainuddin Amali.
Apakah ini sebenarnya adalah sign?
Yang harusnya kita baca.
Bagaimana nanti ke depannya kalau di awalnya saja sudah begini?
Anda tanya ke saya.
Ya, ini harus kita cermati sebagai, kalau saya orang Indonesia, saya cinta sepak bola, saya akan melihat ada apa nih sebenarnya gitu ya.
Yang pertama, Zainuddin Amali bersama Yunus Nusi terpilih, ya kan.
Ternyata ada penggembungan suara terhadap Zainuddin Amali.
Dan kemudian dilakukan pemilihan ulang.
Atau penghitungan ulang.
Kemudian terpilihlah Ratu Tisa bersama Yunus Nusi.
Eh, tiba-tiba Yunus Nusi mundur memberi jalan kepada Zainuddin Amali.
Ada apa dengan bangsa ini?
Ada apa dengan sepak bola kita ini?
Karena menurut saya ini lelucon yang sangat sangat menyedihkan ya bagi persepak bolaan nasional.
Karena Erick Thohir oke lah dia terpilih.
Karena memang saya dari awal udah tahu waktu dia maju dia akan terpilih.
Karena dia Menpora, tapi dia ngurus apa sepak bola ini gitu loh.
Jadi saya bertanya-tanya karena ada seolah-olah ada skenario untuk memaksakan Zainuddin Amali.
Atau Erick Thohir yang notabene orang-orangnya Jokowi untuk duduk di PSSI.
Dan mereka terdegradasi betul.
Dari jabatan menteri kemudian menjadi ketua umum dan wakil ketua umum PSSI.
Ada apa sebetulnya gitu loh.
Jadi saya membaca ini ada sesuatu yang tidak sehat.
Ya masih beruntung ada Ratu Tisa di sana.
Yang kemudian juga bisa menjadi wakil ketua umum.
Tapi kalau dia sendirian dan yang masih menjadi misteri.
Karena esko-esko inilah yang akan menentukan jalannya merah hijaunya PSSI.
Kalau esko-eskonya masih orang-orang lama juga yang tadi dibilang Mas Aji bertanggung jawab.
Terhadap kerusuhan di Kanjuruhan yang menyebabkan 135 nyawa.
Mereka tidak berhak.
Mereka tidak layak ada di sana.
Dan kalau mereka terpilih, Indonesia akan mengalami lagi setback dalam persepak bolaan nasional.
Karena yang bekerja adalah mereka.
Bukan Erick Thohir nanti.
Bukan Ratu Tisa.
Yang bekerja adalah para esko.
Ratu Tisa dan Erick Thohir hanya menyetir.
Bisakah mereka menyetir para esko yang bermasalah?
Saya berharap ada orang-orang baru di Exco.
Tapi kalau tidak, hopeless.
Apakah masih hopeless Mas Aji dan juga suaranya Bung Joy?
Ketika saya akan putarkan, ini ada pernyataan dari Erick Thohir.
Sesaat setelah ia terpilih menjadi ketua umum PSSI.
Coba kita putar boleh?
Ini bukan kemenangan.
Ini bukan kemenangan saya.
Tetapi harus kita buktikan menjadi kemenangan bersama.
Membangun yang namanya sepak bola bersih dan prestasi.
Dan waktu itu saya bilang, saya bicara bahwa perlu nyali.
Memperbaiki sepak bola Indonesia.
Tidak perlu teori-teori.
Hari ini kita sudah tidak bicara nyali lagi.
Tapi kita bicara bagaimana nyali membuktikan memang kita berprestasi.
Sepak bola yang bersih.
Di mana saya berharap ini menjadi tujuan yang utama baru kita bicara prestasi.
Tidak mungkin kita bicara prestasi, tapi sepak bolanya nggak bersih.
Dan ini tidak mudah.
Mas Aji, saya minta tanggapan Anda atas pernyataan dari ketua umum yang baru.
Perlunya nyali, bukan teori gitu ya.
Jadi harus sepak bola Indonesia harus bersih, berprestasi.
Dan juga beberapa waktu lalu sebelum keterpilihan Erick Thohir pun beliau sempat mengatakan bahwa.
Ingin menyelesaikan, membersihkan masalah-masalah yang ada di tubuh PSSI dari tangan-tangan kotor.
Sebenarnya statement tadi teori butuh nyali sepak bola bersih.
Sebenarnya itu teori.
Justru skeptisnya mungkin bukan skeptisnya ya, cukup objektifnya adalah selalu hal-hal besar mungkin yang secara publik.
Bicarakan seperti adanya VAR, terus ada training ground segala macam, itu kan butuh waktu, butuh biaya.
Banyak hal yang bisa dilakukan hanya dengan selembar kertas penandatangan.
Seperti kalau dari sisi pemain banyak yang masih belum terproteksi secara asuransi, pemain banyak yang diputus kontrak secara sepihak.
Lalu juga banyak pemain sudah habis kontrak nggak bisa pindah.
Padahal habis kontraknya, dan ini di Eropa udah terjadi tahun 92.
Kita masih mengalami itu sekarang.
Itu kan tidak butuh uang, tidak butuh waktu lama, hanya butuh selembar kertas penegakan.
Ini harus ditegakkan, ini harus dijalankan.
Ini harus pemain harus dapatkan asuransi seperti A, B, C.
Kenapa? Karena pemain sudah dianggap sebagai employee di undang-undang keolahragaan.
Berarti tunduk dalam Undang-Undang Tenaga Kerja dan SJSN.
Haruslah dua BPJS itu setidaknya tercover.
Tapi banyak banget laporan pemain tuh kalau cedera nggak punya asuransi.
Apalagi BPJS Tenaga Kerja yang memang kita APP dengan waktu itu dengan.
Langsung dengan Bu Menteri Tenaga Kerja, dengan Komisi 10.
Dengan Ketua Komisi 10 dengan PSSI.
Udah tanda tangan di tanggal 2 Desember 2021 bahwa Liga 1, Liga 2 wajib pakai BPJS Tenaga Kerja.
Kenapa? Karena mereka mau mengcover cedera.
Ini yang waktu 5 tahun terakhir, 5 tahun lalu saya bikin belum bisa.
Tapi di 2 tahun terakhir mereka mau bersedia.
Udah ada instrumennya, udah ada yang mau, tapi klubnya nggak menjalankan.
Kan cuma butuh harus pakai ini, harus pakai itu.
Simple, tidak pakai butuh biaya, nggak butuh pakai waktu banyak, bisa dijalankan.
Pemain itu minimal seperti dulu lah.
Kalau kita mau ngomong yang lain, harus ada program pensiun segala macam.
Masih kepanjangan lah, sophisticated.
Ini yang simpel-simpel aja, yang tidak teori, teknis, nggak butuh waktu, nggak butuh biaya.
Oke, kalau dari APPI sendiri, apa sih sebenarnya yang diharapkan dari
Terpilihnya ketua umum yang baru, yang paling sebenarnya?
Secara publik memang dari sekarang ataupun 2019.
Nama Erick Thohir selalu masuk sebagai top top vote lah di publik.
Menjadi ketua umum PSSI.
Pembuktian dirinya sekarang. Kalau tadi Bung Joy bilang mau ada indikasi 2024.
Ya buktikan dulu fakta kerjanya sekarang.
Karena harapan itu selalu ada di beliau.
Itu buktikan dengan cara apa?
Paling tidak ketika mengambil suatu kebijakan keputusan.
Libatkan stakeholder terkait, mengambil tentang masalah.
Tentang pemain libatkan APP, yang mengambil tentang masalah pelatih.
Libatkan ada ABSI, tentang wasit diajak ngobrol, tentang supporter juga.
Bagaimana kebijakannya diajak untuk ngobrol.
Setidaknya ngajak ngobrol dulu.
Ini yang selalu miss, paling tidak memang di periode terakhir.
Pernah diajak ngomong, tapi beberapa kali tidak selalu dilibatkan.
Dalam pengambilan keputusan.
Ketika dilibatkan semua, semuanya memang keinginan dari keterwakilan.
Saya rasa menjadi win-win.
Nggak usah terlalu banyak program dulu deh.
Yang penting ambil keputusan dilibatkan semua orang.
Dan yang di depan mata tadi, yang cuma bisa dijalankan dengan selembar kertas.
Itu banyak banget.
Nggak butuh waktu, nggak butuh biaya.
Jadi bukan on paper intinya kayak gitu ya.
Saya kembali ke Bung Joy.
bu joy ini ya sudah terpilih
Ini ya sudah terpilih.
Walaupun Anda atau Mas Aji.
Atau mungkin banyak di luar sana yang masih merasa skeptis.
Tapi ya sudah diketuk palu ya mau bagaimana kan.
Artinya memang kita akan melihat bagaimana kesungguhan.
Dan nyali seorang Erick Thohir.
Bagaimana membuat PSSI seperti idaman Indonesia.
Beberapa waktu yang lalu.
Lanyala Mataliti sempat menyebutkan bahwa.
Memprediksi bahwa kalau Erick Thohir terpilih.
Akan membawa orang-orang lama.
Apakah Anda melihat
Atau mengiakan dari pernyataan Lanyala ini?
Saya belum bisa mengiakan atau menolak anggapan itu.
Karena voters belum memilih nih.
Pemilihan ESCO masih berlangsung.
Dan mungkin ada jeda dulu.
Jadi kalau saya sudah tahu para exco-nya.
Saya baru bisa yakin.
Apakah Erick Thohir bisa bekerja?
Menyelamatkan PSSI dan sepak bola nasional.
Atau justru dia akan mentok lagi ke orang orang lama.
Yang menurut saya memang sudah tidak bisa kita harapkan.
Apalagi orang-orang yang terkait tragedi Kanjuruhan.
Itu harusnya udah dicoret dari awal ya.
Tapi permasalahan sepak bola nasional memang harus dia benahi.
Mulai dari dia meletakkan batu fondasinya.
Tentang sebetulnya memperkuat.
Bagaimana membuat sepak bola Indonesia ini bisa lebih maju.
Daripada Thailand dan Vietnam sekarang gitu loh.
Jadi kalau di level pemain tadi yang disebutkan Mas Aji itu.
Itu kekisruhan tersendiri.
Tapi basic dari persepak bolaan kita adalah.
Kita tidak punya level sepak bola yang mumpuni untuk bersaing di level Asia Tenggara saja gitu.
Jadi kalau Erick Thohir bisa meletakkan itu.
Mulai dari pembinaan usia muda.
Meningkatkan mutu pelatih.
Meningkatkan mutu wasit.
Tapi dia tidak bisa memetiknya dalam satu.

Bisa memetiknya dalam 10 tahun ke depan.
Persoalannya apakah dia mau menjadi orang yang tidak populer.
Karena kalau bicara pembinaan usia muda, pembinaan wasit nggak populer.
Yang populer itu kita bicara ranking FIFA naik.
Timnas Indonesia hebat dan macam-macam.
Dan itu tidak bisa dicapai kalau kita tidak punya basic pembinaan sepak bola yang baik dan benar.
Kompetisi kita aja nggak pernah bisa bersaing di level Asia Tenggara.
Gitu loh. Jadi Erick Thohir tahu nggak masalah itu?
Kalau dia hanya berkutat soal tim nasional.
Piala Dunia U20 hopeless lagi.
Jadi saya nggak banyak berharap lah.
Sepak bola itu kan apa ya saya bilang quote unquote.
Selalu menjadi isu seksi.
Kalau ngomongin soal PSSI, setiap berganti ketua.
Setiap kongres banyak yang skeptis.
Akhirnya seperti Mas Aji ya hasilnya gitu-gitu aja.
Gitu, nggak ada yang berubah.
Panasnya cuma setahun di awal doang gitu.
Sebenarnya apa sih yang sulit memperbaiki?
Atau mengurus sepak bola Indonesia.
Mengurusi memanage sepak bolanya.
Atau struktur organisasinya.
Harus berjalan seiring.
Karena struktur organisasinya juga kan terbukti amburadul kan.
Kalau nggak amburadul, nggak akan ada 135 orang mati itu di Kanjuruhan.
Jadi dia harus bekerja kolektif kolegial.
Ada Ratu Tisa di sana.
Saya harap ada orang-orang yang benar-benar prominent dan kredibel.
Yang kemarin bersama Iwan Bule gitu.
Jadi kalau ada orang-orang baru, baru adu harapan.
Tapi kalau orang-orang lama.
Ini orang-orang lama tanggung jawab Kanjuruhan aja nggak mau gitu ya.
Jadi gimana kita mau memprediksi bagaimana dia bekerja di bawah Erick Thohir?
Erick Thohir pasti akan kewalahan juga gitu loh.
Jadi kalau Erick Thohir bisa mendapatkan esko esko yang betul betul bermutu.
Asal dia juga komitmen 5 tahun.
Jangan cuma satu tahun.
Kemudian nanti 2020.
Dia kampanye calon wakil presiden.
Kan parah juga kalau begitu. Gitu.
Tapi saya hanya melihat logisnya aja.
Tadi Mas Aji mungkin kalau memperhatikan.
Juga kayak Bung Joy udah berapa kali ngomongin nyebut namanya Ratu Tisha.
Kayaknya satu-satunya harapan di sana menurut Bung Joy ada Ratu Tisha gitu ya.
Bisa menjadi apa ya, angin segar lah.
Sedikit harapan dibalik keskeptisan itu.
Apa sih sebenarnya yang Anda lihat?
Ya gitu-gitu aja. Gitu.
Ya, bukan hal besar tapi banyak.
Maksudnya bukan membicarakan hal besar.
Tapi kalau yang kita alami sebagai mitra PSSI.
Sering tidak berkesinambungan tadi.
Misalnya kalau mau ditarik ulur.
Lanyala 2015 hanya berlangsung berapa bulan.
Edi Rahmayadi pun begitu.
Punya dua sekjen.
Yang waktu itu kita awal dengan Pak Ade Wellington.
Yang kita reformasi tadi.
Nunjuk Luis Milla segala macam.
Berapa bulan ganti Ratu Tisa.
Pak Edi Rahmayadi nggak sampai selesai, ganti Pak Iwan Bule. Iwan.
Pak Iwan Bule punya dua sekjen.
Pak Iwan Bule pun juga jatuhnya nggak sampai selesai sekarang.
Masih sisa setengah tahun lah.
Yes, dalam waktu 10 tahun terakhir.
Kita udah punya berapa ketum, sekjen.
Yang sebenarnya ini yang.
Apa ya, harapan paling kecilnya.
Gimana pun caranya, siapa pun itu.
Apalagi sekarang Pak Erick Thohir.
Mau dia punya agenda apa di tahun depan atau segala macam.
Setidaknya punya suatu konsep atau program yang berkesinambungan.
Di lock lah kasar.
Dia punya program seperti A.
Ini siapa pun nanti penerusnya.
Siapa pun sekjennya, siapa pun wakil ketua umumnya.
Di-sustain untuk bisa tetap berjalan. Kalau
Kalau memang nggak berjalan.
Sebagaimana mestinya ada monitoring.
Baik itu publik.
Ataupun memang dari exco itu sendiri.
Itu yang saya tangkap ya.
Mas Aji, sekarang kan timnas itu kan lagi mempersiapkan diri mereka untuk.
Kemudian juga ada.
Lagi Piala Dunia U20.
Tapi kita tahu ada memang sedikit obstacle.
Ada kendala dari klub.
Nah, bagaimana Anda melihat seharusnya ketua umum yang baru ini bisa menyikapi hal tersebut?
Maksudnya dengan pembangunan pemain timnas.
Paling paling mudahnya adalah komunikasi.
Karena memang yang terakhir terjadi kan karena memang ada TC panjang.
Tapi sebagian klub merasa keberatan.
Memang TC panjang ini selalu terjadi di Indonesia.
Karena dirasa memang tidak sustain dengan apa yang pelatih timnas mau.
Cuman sebenarnya ketika memang kita harus akui lah dengan kedatangan pelatih-pelatih top di Liga 1 ini menambah.
Gemuruh permainan, secara permainan.
Bukan secara euforia pasti akan berkurang karena Kanjuruhan.
Tapi seenggaknya ketika memang bisa dikomunikasikan tadi.
Ketika bisa melibatkan para stakeholder yang terlibat.
Pasti bisa lancar.
Ini kan cuma simple.
Tidak ada komunikasi.
Lebih ke situ sih.
Kalau ada komunikasi sebenarnya udah bisa dicari jalan keluar kok.
Ini yang pernah terjadi mungkin waktu tahun 2016, tahun berapa itu.
Yang manggil pemain timnas dari setiap hanya dua.
Itu kan komunikasi.
Karena liga berjalan, AFF berjalan.
Kalau ada komunikasi lancar-lancar aja.
Termasuk juga Bung Joy, wacana Liga 2 digulirkan lagi.
Apakah itu juga menjadi sesuatu hal yang akan sangat mungkin diwujudkan oleh Erick Thohir?
Ya, saya koreksi dulu ya, U20 itu bukan timnas.
Jadi kalau misalnya klub menolak untuk memberikan pemain.
Nggak ada sanksi dari FIFA.
Jadi nggak ada kewajiban klub untuk memberikan pemain kepada.
Timnas itu hanya yang senior.
U20 itu bukan timnas.
Jadi inilah yang salah kaprah dan selalu jadi bahan kampanye.
Juga oleh Erick Thohir.
Jadi saya harus membenarkan itu.
U20 itu bukan timnas.
U20 itu Indonesia U20.
Sehingga tidak ada kewajiban dari FIFA.
Klub melepaskan pemain di bawah yang bukan timnas.
Soal Liga 2 memang harus bergulir lagi.
Liga 2 kalau tidak bergulir tidak ada promosi, relegasi.
Kan ini bukan kompetisi namanya gitu loh.
Jadi menurut saya itu.
Liga 2 memang harus bergulir.
Karena jiwanya kompetisi itu ada di promosi dan relegasi.
Orang sini bilangnya degradasi, saya bilangnya relegasi.
Jadi kalau nggak dibergulir lagi, ya ini hanya akan jadi dagelan.
Liga 1 akan dijual oleh para ownersnya untuk pertandingan-pertandingan.
Kalau dia sudah tidak, karena kan tidak mungkin terrelegasi.
Jadi kalau dia sudah ada di bawah pun dia bisa jual pertandingannya.
Jadi ini akan sangat memalukan bagi sepak bola nasional.
Bung Joy dan juga Mas Aji, karena waktu kita juga sangat terbatas.
Mungkin sebelum saya akhiri, saya akan ke Bung Joy terlebih dahulu.
Apa yang ingin Anda titipkan kepada Ketua Umum Nakoda baru dari PSSI saat ini?
Enggak, saya sih bilang Pak Erick, Anda harus buat kontrak politik dengan rakyat Indonesia.
Ya, bukan cuma dengan saya, bukan dengan Eti.
Dan Anda buat kontrak politik, Anda 5 tahun ada di PSSI.
Dan benar-benar mengurusi PSSI.
Anda tidak boleh tergiur oleh 2024.
Kalau Anda kemudian hanya satu tahun kemudian kampanye calon wakil presiden, ya seluruh rakyat Indonesia akan marah.
Karena Anda telah membohongi rakyat Indonesia dan pura-pura menjadi ketua umum PSSI.
Padahal Anda punya tujuan lain.
Semoga Anda bisa 5 tahun benahi PSSI.
Anda punya kemampuan yang luar biasa.
Anda seorang pengusaha yang hebat.
Anda menteri BUMN.
Anda punya semua akses politik, akses finansial.
Anda bisa benahi PSSI kalau 5 tahun.
Kalau 5 tahun, Mas Aji silahkan.
Tadi udah saya bilang, jadi KLB ini yang menghasilkan Pak Erick Thohir sebagai ketua umum dihasilkan karena suatu tragedi Kanjuruhan.
Jadi jangan sia-siakan nyawa 135 nyawa teman-teman kita di Malang yang hilang.
Jadi jangan karena obsesi politik tadi.
Justru meniadakan tragedi ini.
Jadi tolong hargai tragedinya dengan akhirnya ada KLB.
Jadi Pak Erick terpilih karena ada suatu tragedi.
Jadi tolong payback itu untuk teman-teman kita yang udah hilang.
Oke, Pak Erick lahir karena KLB PSSI.
Karena ada tragedi Kanjuruhan seperti yang Bu Joy katakan tadi sebelumnya.
Kita akan lihat apakah seorang Erick Thohir, mungkin kalau Pak Ete nonton sekarang ya, bisa menahan godaan 2024.
Dan apakah bisa bertahan selama 5 tahun? Waktu yang akan menjawab.
Bung Joy, terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Dan juga ada Mas Muhammad Hardika Aji, Mas Aji, CEO APPI.
Asosiasi Pesepak Bola Profesional Indonesia sudah bergabung dengan dialog kita malam hari ini untuk masa depan.
Sepak bola Indonesia yang jauh lebih baik. Selamat malam, sehat selalu.